Tidak pacaran sama Bu Guru Yola?
Semua orang juga tahu.
Kamu jangan sembarangan kalau ngomong.
Kang Dadang, kalau saya sama Jennifer gimana, Kang Dadang?
Oh, tenang aja, Doi.
Kalau kamu mah akur.
Tapi tetap orang lain yang pusing.
Kalian itu ya saya kasih tahu.
Apalagi si Aceng tuh.
Memanfaatkan mertua saya.
Memanfaatkan mertua saya untuk menghabiskan uangnya.
Kalian tahu nggak sih?
Uang itu sebenarnya bukan uangnya dia.
Uangnya neneknya si Debbie.
Capek-capek pergi ke luar negeri sampai Timur Tengah.
Ngumpulin uang buat keluarganya.
Bukan buat dihabis-habisan begitu aja.
Kalian pasti puji-puji dia kan?
Sembah-sembah dia sampai uangnya keluar kan?
Buat senang-senang kemarin.
Nggak boleh sembah-sembah orang.
Kang Dadang musrik.
Hitung ya. Ada apa lagi?
Ini.
Pejuang cinta. Bravo. Gimana?
Gimana? Pas kan, bro?
Kum. Bagus, bagus, Wak. Wah, harusnya ditambah lagi gambar hatinya tuh, Wak.
Tunggu, tunggu, jangan wak dong. Panggil bro. Oh, iya, wak bro. Iya, bro. Tenang aja.
Ceng. Tenang, Bro Ceng. Nanti kita bikin kaos kedua edisi yang lebih keren. Bener banget.
Itu kalau bisa warnanya ditambahin lagi, kuning ngejreng, bro.
Di sini cuma kamu yang nggak boleh panggil saya bro. Saya ini mertua kamu, panggil saya bapak.
Iya, Pak. Tapi saya ada ide, Pak. Bagaimana kalau sore nanti kalian berdua pergi ke Bogor?
Nah, biasanya di alun-alun tuh banyak cewek-cewek pada jalan, pada duduk-duduk. Nah, pamerin tuh bajunya.
Ini kaos baru pejuang cinta. Keren.
Tumben teh, menantu saya. Teh, Dadang punya ide yang bagus. Ayo, ayo, ayo kita ke Bogor.
Ceng. Nggak apa-apa, bro, Ceng. Hari ini, bro. Soalnya saya tuh lagi nggak enak badan. Oh. Nanti kita bikin waktunya kapan gitu nyobrolnya. Sayang sekali. Ya, nggak apa-apa. Boleh, boleh, boleh, boleh. Nah. Sanaan dong, Ceng. Sebelah kasih.
Tempat duduknya dong. Nah.
Keren kalau kembar begini. Cakep loh duduk berdua.
Pak Tatang, maaf, kalau mau berobat teh daftar dulu. Saya teh bukan mau berobat.
Bu Iin, saya ada perlu sama Bu Dokter. Sebentar. Ya udah kalau gitu, silakan masuk. Makasih.
Iin. Tunggu sebentar ya setelah Pak Tatang. Iya.
Assalamualaikum, Bu Dokter. Waalaikumsalam. Silakan duduk, Pak Tatang.
Nanti saya kasih pinjam ya uangnya.
Sekarang aja, Bu Dokter.
Leasingnya besok datang.
Ini Pak Tatang.
Kurang 10.000.
Ini saya juga lagi cari Pak Tatang uang 10 ribunya.
Makasih, Bu Dokter.
Bapak kenapa sih ngumpulnya sama yang muda-muda?
Nggak malu apa sama si Debbie?
Udah mulai nggak enak di sini.
Kamu kayak kemet aja.
Nasihatin orang mulu.
Mukanya bro yang nggak enak.
Jalan dulu semuanya. Assalamualaikum.
Kaosnya bagus banget, Ceng.
Ceng, jaketnya jangan dipakai dong.
Kan kaosnya bagus jadi ganteng.
Kamu tahu nggak artinya love destroyer?
Artinya pejuang cinta.
Artinya penghancur cinta.
anjur semua kalau sadia
Sama Debbie. Kalau Maeros untuk kepentingan diri sendiri.
Saya galak sama Debbie itu untuk melindungi Debbie dari orang-orang seperti kalian.
Seperti kamu, Kum, bikin ulah anaknya yang pusing.
Apa? Memangnya saya kenapa?
Pacaran sama Bu Yola.
Saya tidak pacaran sama Bu Guru Yola. Semua orang juga tahu.
Kamu jangan sembarangan kalau ngomong.
Tapi raut muka kamu, ekspresi kamu tidak bisa ngebohongin saya, Kum.
Kalau saya sama Jennifer gimana, Kang Dadang?
Oh, tenang aja, Doi. Kalau kamu mah akur.
Tapi tetap orang lain yang pusing gara-gara kamu.
Dah, ayo anterin emak ke Ciraos.
Kunci dulu pintunya, cepat.
Jangan sering-sering pakai jaket.
Nambah-nambah cucian mah aja.
Takut masuk angin, Mak.
Siang-siang lah masuk angin.
Mak udah denger berita belum?
Dede kabur dari rumahnya Maeros.
Ya nggak tahu atuh Acengnya mah.